Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang.
Saudara, misi permanen Iran untuk PBB menyatakan
Serangan Iran terhadap Israel dapat dianggap selesai.
Namun bila Israel melakukan kesalahan lagi,
Iran akan merespon lebih keras.
Serangan gabungan puluhan rudal balistik.
Dan ratusan pesawat tanpa awak dari Iran.
Memicu peringatan serangan udara di seluruh Israel.
Penduduk setempat melaporkan beberapa pengeboman terdengar.
Beberapa hari terakhir Israel dalam keadaan siaga tinggi.
Menyusul ancaman Iran membalas pembunuhan.
Tujuh perwira Iran di gedung konsulernya di Damaskus, Suriah.
Pada awal April yang menurut Iran dilakukan Israel.
Melalui platform media sosial X pada hari Minggu,
Misi permanen Iran untuk PBB menyatakan.
Serangan Iran terhadap Israel dapat dianggap selesai.
Misi permanen tersebut dilakukan sesuai dengan pasal 51 Piagam PBB.
Yang berkaitan dengan pertahanan yang sah.
Pihak Iran menyatakan jika Israel melakukan kesalahan lagi,
Maka respons Iran akan lebih keras lagi.
Iran juga memperingatkan Amerika untuk tidak terlibat.
Sementara itu, Saudara, Korps Garda Revolusi Islam Iran mengonfirmasi. Haa, noo tuur, noo tuur.
Pihaknya telah meluncurkan puluhan rudal dan pesawat.
Tak berawak ke Israel dan berhasil mencapai target.
Tindakan ini sebagai bentuk balasan sekaligus hukuman.
Atas serangan Israel baru-baru ini.
Terhadap kedutaan besar Iran di Suriah.
Kementerian Luar Negeri Iran menyatakan serangan tersebut.
Didasarkan pada pasal 51 Piagam PBB.
Iran menekankan pihaknya akan tegas mempertahankan.
Kedaulatan, integritas teritorial, dan kepentingan nasionalnya.
Beberapa jam setelah Iran meluncurkan ratusan pesawat tak berawak.
Dan rudal kepala militer Israel.
Letnan Jenderal Herzi Halevi mengumpulkan para pemimpin
Militer Israel Sabtu pagi waktu setempat di kantor pemerintahan.
Di Tel Aviv yang juga menjadi tempat berdirinya.
Lembaga Keamanan Israel. Juru bicara militer Israel mengatakan
Iran menembakkan sejumlah pesawat tak berawak, rudal jelajah,
Dan rudal balistik, di mana sebagian besar dicegat di luar perbatasan Israel.
sebelum jam ke enam iran mengejar dari permukaan
לפני שעה קלה איראן.
שיגרה משטחה עשרות טילי קרקע-קרקע לעבר.
שטח מדינת ישראל. הרוב.
המכריע של הטילים יורטו מחוץ לגבולות מדינת
ישראל על ידי מערכות ההגנה האווירית שלנו.
בודדים נפלו בשטחנו. בשלב זה אנחנו מכירים ילדה אחת.
hanya untuk membuat perang tiongkok melakukan dan akan melakukan
צה"ל עושה ויעשה כל מה שנדרש על מנת להגן.
על ביטחון אזרחי מדינת ישראל.